Ibu korban menangis histeris hingga jatuh pingsan saat tubuh anaknya ditemukan tak bernyawa.
Di Waduk PLTA Mrica, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Jasad bocah berusia 9 tahun itu ditemukan setelah hilang selama 2 hari akibat tenggelam di sungai.
Tim SAR gabungan langsung mengevakuasi tubuh korban yang berada di tengah waduk.
Usai dievakuasi, petugas membawa tubuh korban ke rumah duka.
Kedatangan korban di rumah duka membuat keluarga histeris.
Korban bernama Fahri Alif Budiman ini meninggalkan rumah untuk bermain di Sungai Merawu bersama temannya pada Selasa lalu.
Namun saat itu kondisi sungai sedang meluap sehingga korban hanyut terbawa arus.
Saya dan istri saya baru saja pergi ke ladang.
Sudah berpesan kepada anak supaya tetap di rumah.
Tapi ternyata anak main.
Dan saya kira itu main ke rumah orang tua saya.
Dan ternyata dia perginya ke sungai yang ternyata arusnya cukup deras.
Dan mengakibatkan anak saya hanyut terseret arus.
Upaya pencarian seorang santri di Kabupaten Batang, Jawa Tengah yang hanyut dan hilang di sungai setelah diterjang air bah terus dilakukan tim gabungan.
Peristiwa yang terjadi pada Rabu sore itu bermula saat korban tengah menyeberang sungai bersama ketiga temannya.
Namun tiba-tiba air bah datang.
Dua santri selamat hingga sampai di seberang sungai.
Naas, salah satu santri hanyut terbawa arus air bah.
Sedangkan satu santri yang belum berani menyeberang langsung meminta pertolongan warga.
Hingga Kamis sore, upaya pencarian masih belum membuahkan hasil.
Derasnya arus sungai dan debit air yang masih tinggi membuat tim kesulitan dalam mencari korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.